Mobil Audi atau Innova hitam.
Pertanyaan ini yang kini menjadi polemik karena polisi dan korban memiliki keyakinan berbeda.
Versi kepolisian, pelaku tabrak lari yang menewaskan Selvi Amalia.
Mahasiswi Fakultas Hukum Universitas Surya Kencana adalah sedan merek Audi berwarna hitam.
SG, sopir sedan yang sempat menampik tuduhan itu juga telah ditetapkan menjadi tersangka.
Sementara versi Yudi Junadi, pengacara keluarga korban serta tersangka meyakini
Mobil yang menabrak mendiang Selvi adalah jenis MPV warna hitam rombongan polisi.
Menurut Yudi, pihaknya telah melakukan penelusuran dan memeriksa 7 CCTV dan 4 saksi.
Yudi juga menyoroti kejanggalan penetapan status tersangka kliennya lantaran belum pernah diperiksa.
Kejanggalan demi kejanggalan inilah yang membuat penanganan kasus ini dinilai tidak profesional.
Nah, faktanya bahwa Sugeng ini tidak pernah dipanggil, tidak pernah diperiksa.
Itu kemudian tiba-tiba dinyatakan DPO. DPO, oke.
Nah, resikonya DPO itu akan menambah korban.
Di tengah polemik siapa sebenarnya yang menabrak Selvi,
Kasus kecelakaan ini justru mengungkap perselingkuhan anggota Polri berpangkat Kompol berinisial D.
Dengan wanita bernama.
Nur yang merupakan penumpang mobil Audi hitam.
Usai diperiksa Propam Polda Metro Jaya,
Kompol D kini ditempatkan di penempatan khusus Patsus selama 21 hari ke depan.
Lantaran melanggar kode etik profesi Polri.
Kompol D memiliki terkaitannya dengan hubungan dengan N ya.
Melakukan perbuatan perselingkuhan.
Dalam hal ini pimpinan akan melakukan tindakan tegas.
Sebelumnya, Nur menjadi sorotan setelah mengaku sebagai istri polisi.
Ia juga mengaku mobil Audi yang ditumpanginya masuk ke dalam iring-iringan pejabat Polri di Cianjur.
Atas persetujuan orang yang ia sebut suaminya.
Tim Liputan CNN Indonesia.